Menjelang final sepak bola Indonesia versus Vietnam.
Supporter dari kedua negara telah mulai berdatangan ke Rizal Memorial Stadium, Manila.
Jumlah supporter Vietnam yang terlihat lebih banyak.
Tidak menyurutkan semangat supporter Indonesia yang datang langsung ke Manila.
Semangat para supporter Indonesia ini sudah terlihat meski pertandingan baru akan dimulai 2,5 jam lagi.
Sebagian besar pendukung Indonesia sengaja datang langsung dari tanah air.
Untuk mendukung penampilan timnas Indonesia.
Sejumlah spanduk dan bendera juga dibawa untuk memberikan tambahan semangat kepada anak-anak asuhan Indra Sjafri. Harap bisa menunjukkan penampilan yang terbaik. Timnas tampil menyerang, kami tidak ingin timnas tampil bertahan seperti babak penyisihan grup kemarin dan bisa menang lah. Prediksi skor dong, Mas. 1-0 cukup. Indonesia juara ya? Indonesia juara. Ya, ini hari ini terakhir kita mau fight.
Mau nyanyi, kita mau tuntaskan hari ini supaya Indonesia bisa juara. Skornya berapa nih, Mas? Menurut saya skor akan ketat 2-2, kemudian tendangan penalti kita akan menangkan pertandingan ini.